Terima kasih Anda masih bersama Redaksi Jawa Barat.
Di salah satu kampung di Sukabumi, Jawa Barat.
Owa Jawa kerap mendatangi rumah-rumah warga.
Namun warga tidak merasa terganggu.
Bahkan kerap memberi makan satwa yang dilindungi ini.
Warga mengerti bahwa kelestarian hidup primata yang satu ini.
Penting artinya bagi alam.
Kampung Cimaranginang, Kecamatan Lengkong,
Dikenal sebagai Kampung Oa.
Dinamai demikian karena kita bisa melihat.
Kehadiran primata oa secara langsung.
Owa itu bahkan hidup berdampingan dengan warga.
Owa Jawa yang memiliki nama latin Hylobates moloch itu
Tidak memiliki hutan sebagai rumahnya.
Dan sering kali turun ke kampung warga untuk makan.
Hampir 3 tahun lah, hampir 3 tahun ini kan baru beberapa bulan di 2017.
Jadi sebelumnya mereka sudah dekat dengan masyarakat.
Karena masyarakat sekitar sini kan.
Untuk memasuki, untuk pergi ke ladang-ladang mereka melalui hutan itu.
Jadi kalau untuk ketemu mereka.
Lebih dulu ketemu dengan dan mengenal kelompok OA ini.
Sebelum saya, masyarakat di sini.
Sikap bersahabat para warga ini tak lepas dari peran.
Para pecinta satwa yang sering mensosialisasikan.
Pentingnya ikut mencegah owa Jawa dari kepunahan.
That these gibbons depend on.
Which is okay, but it also brings a
Lot of risk. So these gibbons can be
Killed by dogs. They use electric.
We also are really concerned about disease transmission. These
Gibbons come this close to people, that
Diseases of the gibbons can go to the human.
Hilangnya hutan membuat para satwa kehilangan rumah dan sumber makanan.
Beruntung sikap warga yang bersahabat ini.
Tetap mampu menopang kelangsungan hidup para owa Jawa.
Ahmad Fikri, Sukabumi.